Operasi Trans Jabodetabek di Bekasi belum mendapat respon yang baik dari warga.
Hal ini diduga terjadi karena kurangnya persiapan dan sosialisasi.
Ya, loket penjualan tiket misalnya tidak berfungsi sebagaimana mestinya.
Operasionalisasi bus Trans Jabodetabek dari Bekasi menuju beberapa lokasi di Jakarta pada hari pertama.
Kurang diminati masyarakat Bekasi.
Hal ini terlihat dari sepinya penumpang bus.
Kurangnya sosialisasi tentang rute baru diduga menjadi penyebab sepinya penumpang pada hari pertama ini.
Loket penjualan tiket pun belum dipersiapkan dengan baik.
Warga yang terbiasa menggunakan angkutan perbatasan terintegrasi busway berharap
Bus Trans Jabodetabek ini akan memberikan pelayanan yang lebih baik.
Kita udah siap, tinggal sterilisasi jalur untuk koordinasi dengan PT-PT Sinarmas dan bus-bus terkait aja.
Ya. Jadi untuk hari ini sementara kita beroperasi di Taman Bulak Kapal.
Ini untuk besok semoga aja udah bisa masuk ke halte yang baru ini.
Sementara itu hal yang sama.
Juga terjadi di rute baru Trans Jabodetabek dari halte Universitas Indonesia Depok menuju Manggarai.
Hal ini terlihat dari sepinya penumpang bus.
Penjualan tiket di halte UI masih dilakukan secara manual.
Tarif rute halte UI Manggarai Rp3.500 dan saat ini baru tersedia 5 unit bus.
Trayek Trans Jabodetabek yang baru adalah halte UI, halte Universitas Pancasila,
Stasiun Lenteng Agung Tanjung Barat, Poltangan, Pasar Minggu, Jalan Dr. Supomo,
Jalan Dr. Saharjo.
Bus ini pun akan berhenti di setiap halte reguler.